Selamat malam, Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik atau ITE kembali makan korban.
Terbaru, musisi yang juga politikus Partai Gerindra Ahmad Dhani divonis dengan undang-undang ini.
Divonisnya Dhani menambah panjang deretan korban pasal karet.
Benarkah karet? Dari Undang-Undang ITE.
Padahal sejatinya undang-undang ini diinisiasi oleh Departemen Perdagangan dan Perindustrian.
Untuk merespons keresahan dunia bisnis online akan maraknya aktivitas hacker di Indonesia.
Dari sini timbul pertanyaan, benarkah Undang-Undang ITE menjadi alat untuk mengebiri kebebasan berekspresi?
Lalu bagaimana sebaiknya menyikapi pasal-pasal yang ada di Undang-Undang ITE?
Saya Alvito Dinova Gintings, Anda menyaksikan.
saya alvito dinova ginting seandainya menyaksikan

Pidana terhadap terdakwa Dhani Ahmad Prasetyo alias Ahmad Dhani dengan pidana penjara selama 1 tahun dan 6 bulan.
Musikus sekaligus politikus Dhani Ahmad Prasetyo alias Ahmad Dhani dinyatakan terbukti secara sah dan meyakinkan.
Bersalah melakukan tindak pidana berdasarkan Undang-Undang Informasi dan Transaksi.
dhani ahmad prasetyo alias ahmad dhani dinyatakan terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah melakukan tindak pidana berdasarkan undang undang informasi dan transaksi
Timur. Menanggapi vonis ini, Dhani menegaskan dirinya tidak pernah menyebarkan ujaran kebencian.
Kalau saya sih rasa saya nggak pernah merasa melakukan ujaran kebencian ya.
Karena saya nggak pernah benci sama orang Tionghoa. Saya nggak pernah punya.
Saya nggak pernah punya rekor benci kepada orang Tionghoa.
Teman saya Tionghoa banyak.
Saya Tionghoa. Saya juga tidak mungkin menyebarkan kebencian kepada orang Kristen atau Katolik.
Oma saya Katolik, tante saya Katolik, sepupu saya Protestan.
Jadi kalau dianggap saya menyebarkan kebencian kepada suku ras tertentu, itu ya salah.
Pentolan grup band Dewa 19 itu bukan orang pertama yang dijerat dengan pasal karet di Undang-Undang ITE.
Publik tentu masih ingat pada Prita Mulyasari.
Ibu rumah tangga ini dilaporkan pihak Rumah Sakit Omni Batavia.
Dengan pasal 310 dan 311 KUHP serta pasal 27 Undang-Undang ITE.
Prita sempat ditahan selama 20 hari, namun akhirnya dibebaskan.
Farhat Abbas juga pernah terjerat Undang-Undang ITE pada 2013 silam.
Pengacara ini dilaporkan Wakil Gubernur DKI Jakarta saat itu, Basuki Cahayapurnama, atas cuitannya di Twitter.
Terakhir, status kasus ini adalah dimediasi.
Penegak hukum juga pernah terjerat Undang-Undang ITE.
Penyidik senior KPK Novel Baswedan dilaporkan oleh atasannya sendiri.
Brigjen Polisi Aris Budiman dengan pasal 27 ayat 3 tentang pencemaran nama baik.
Akhir Agustus 2017, Jonru Ginting dilaporkan pengacara Muannas Al-Aidid.
Menggunakan pasal 28 ayat 2 Undang-Undang ITE tentang ujaran kebencian.
Mantan pegawai honorer Tata Usaha SMA Negeri 7 Mataram, Baiq Nuril,
Juga pernah merasakan jerat Undang-Undang ITE.
Dilaporkan M. Muslim, kepala sekolah di tempat ia bekerja dengan pasal 27 ayat 1 tentang pornografi.
Nuril sempat ditahan polisi pada 27 Maret hingga 31 Mei 2017.
Benarkah Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik memasung kebebasan berekspresi?
Itu pertanyaan yang penting kita jawab.
Mari kita bedah kembali Undang-Undang ITE bersama para narasumber kami yang telah hadir studio malam ini.
Ada Tifatul Sembiring, mantan atau Menko.
Minfo era 2009 hingga 2014 sekarang ada di BPN, Prabowo Sandi sebagai jurubicara.
Arya Sinulinga, jurubicara TKN Jokowi Ma'ruf, dan Muhammad Arsyad, koordinator Paku ITE.
Selamat malam, Bapak-bapak.
Ada yang mau direvisi?
Ya biarkan aja itu dulu.
Jangan setiap ada kasus direvisi.
Pak Atif ada di sana waktu itu dan yang menginisiasi.
Benar Kementerian Perdagangan dan Perindustrian waktu itu?
Saya kurang begitu jelas awalnya karena saya masukkan.
Sementara kasus Prita sendiri tadi kan.
Iwan Piliang waktu itu ya.
Saya dari awal konsisten ya.
Kalau undang-undang biarkan saja.
Saya tidak setuju begitu ada kasus terus perubahan undang-undang.
Terlalu cepat ya.
Bahkan untuk kasus Mas Ahmad Dhani ini saya sarankan.
Banding aja ke pengadilan tinggi.
Undang-undang itu memang harus diuji.
Karena memang kata Thomas L. Friedman sendiri kan mengatakan.
Dunia ini sekarang udah rata.
Memang lucu juga kalau kita orang udah ribut antara Cina dengan Amerika.
China dengan Kanada itu soal apa.
Teknologi 5.0 gitu.
Kita ribut soal ujaran kebencian gitu ya.
Itu menurut saya juga terlalu ini.
Tapi yang penting dijagalah etika itu.
Dan kalau ingin berbicara jangan sarkas.
Kita kan ingin komunikasi satu sama lain.
Makanya kadang-kadang saya dikritik juga.
Padahal pantun itu kan sastra asli Indonesia gitu ya.
Jadi misalnya saya keluarkan kalau pohon berbuah ranum hati-hati memanjat.
Celananya sobek.
Kalau orang dah mudah senyum.
Tandanya dia seorang caleg ya.
Lihat aja Pak Arya ini kan mana-mana senyum aja kerjanya. Ya kan?
Jadi maksud saya boleh menyindir bahkan menyerang.
Tapi kalau pantun kan nggak mungkin dipidanakan begitu ya.
Terlalu lebay kalau menurut saya.
Dan pantun biasanya tidak menggunakan terminologi hujatan memang biasanya ya.
Ya, tapi pesannya sampai. Betul.
Pesan sampai, tapi orang tidak tersinggung.
Diksi aja sebenarnya kan ini kan.
Loh bikinnya.
Pokoknya Pak Tiff keren deh soalnya.
Pertanyaan saya begini, Pak Atif.
Waktu di era Pak Atif memimpin, ITE sudah ada?
Itu kan diundangkannya nomor 11 2008 ya.
Tapi biasanya berlaku efektif kan 3 tahun setelah itu ya, 2019.
Dan bahkan ini sudah direvisi menjadi Undang-Undang Nomor 19 tahun 2016 lagi.
Jadi memang orang banyak terjerat itu di.
Pasal 27 itu ya.
Ya kalau kasus Mas Dhani ini menjadi rame, apakah ini pasal 27 atau pasal 28?
Kalau SARA kan memang bukan delik aduan.
Nggak, kita nanti akan bahas detail pasalnya.
Cuma pertanyaan saya, dibandingkan sekarang.
Kan itu kan oke lah kalau misalnya itu diberlakukan.
Tapi pertanyaannya sekarang kita menguji nih.
Tanpa MK dulu barangkali ya.
Di zamannya Pak Tiff sedemikian masifkah penggunaan ITE itu?
Orang kemudian dengan sangat mudah melaporkan orang lain.
Kasus-kasus di masa itu ya.
Kasus Prita ya.
Dengan Batavia, Omni Batavia tadi.
Tadi sudah ditayangkan juga pada masa itu ya.
Tidak terlalu banyak.
Mungkin sekarang ini masalahnya menjadi sensitif ya.
Apalagi di tahun-tahun politik ini.
Dan juga para netizen juga ada yang berpihak ke apa.
Ke satu calon barangkali ya.
Seperti Pak Aryani kan jelas keberpihakannya.
Sama lah Pak Atif juga.
Tapi kita di bawah salaman ini.
Kita selalu menjaga itu kan.
PKS kan partai Kala Sembiring ya.
Saya mau ke Bang Arya kemudian.
Ini makin ramai kalau.
Saya mengutip Pak Tiff tadi.
Itu makin ramai karena sudah masuk ke ranah politik.
Berarti memang ITE ini dipakai untuk kepentingan menang atau kalah juga pada akhirnya.
Nah, ini yang saya bilang bahwa sebenarnya kalau kita nggak menulis yang aneh-aneh.
Nggak perlu dikhawatirkan gitu.
Artinya kita juga harus tahu juga.
Ketika menulis itu harus ada kesadaran juga.
Bahwa kita menulis bukan untuk kita pribadi.
Bukan untuk kita curhat-curhatan.
Tapi itu untuk publik gitu.
Ini yang kadang-kadang kita lupa ketika kita menulis di sosmed kita itu.
Itu harusnya adalah dibaca oleh banyak orang.
Dibaca oleh publik gitu loh.
Yang bisa ribuan, ratusan ribu.
Itu seakan-akan kayak pidato di sebuah.
Tiba aja ini sampai berapa ratus ribu.
Itu kayak ngomong di depan GBK itu.
Lebih dari GBK.
Lebih dari GBK.
Dan itu depan banyak orang dan bisa dibaca.
Nah, bayangkan kalau kita maki-maki orang di sana gitu.
Nah, yang kadang-kadang sekarang ini yang perbuatan kita itu adalah kita lupa bahwa itu akhirnya terkena juga gitu.
Dan malah saya kadang-kadang lihatnya memang agak.
Kadang-kadang kita ini ya.
Jangan dikit-dikit dikriminalisasi gitu.
Tapi ya lihat juga apakah betul.
Kalau memang kita nggak salah, nggak perlu khawatir sebenarnya untuk dikriminalisasi gitu.
Jadi kalau bilang dipolitisasi.
Dari kasus-kasus yang kita dapat sebenarnya hampir jumlahnya tidak ini ya.
Memang ada berapa kali lipat.
Karena kita tahu.
Tensi politik memang sejak.
Bukan hanya sekarang loh.
Udah 4 tahun ini kan memang.
Dari 2014.
Jadi kemungkinan orang salah ngomong itu banyak sekali karena kesel.
Kesel dia sampaikan, dia lupa gitu loh.
Lupa kalau dia ngomong ke publik.
Dan bayangkan, saya dipenjara hanya berdasarkan screenshot.
Satu buah kertas yang berisi foto apa screenshot.
Menggunakan jempol kita untuk apa namanya gadget itu.
Retaliasi, balas dendam.
Itu yang kemudian ditangkap gitu.
Kedua belah pihak?
Tidak hanya salah satu pihak saja.
Benar nggak menurut
Bang Arya seperti.
Kalau saya lihatnya gini, tetap saja ya.
Kalau kita sudah menulis, maka kita harus siap dengan semua konsekuensi.
Apalagi kita tahu bahwa ada undang-undang ITE.
Dan sebenarnya kalau orang politik dia.
Dia paham betul sama undang-undang ITE ini.
Makanya dia harus ketika menulis itu pun.
Dia harus sadar betul bahwa ini punya konsekuensi politik.
Konsekuensi hukum juga ada.
Omongan dia pun punya konsekuensi politik.
Konsekuensi hukum juga ada.
Nah, ini yang kadang-kadang harus dipahami semua gitu. Kalau
Dan kita harus siap dengan semua resiko.
Kalau melanggar hukum ya apa boleh buat.
Kalau saya melihat Pak Alvito ya.
Namanya politik tuh serang menyerang.
Selama serang menyerang itu.
Dengan bahasa yang baik tentunya.
Menggunakan data-data yang memang valid.
Bukan apa istilahnya.
Itu boleh saja.
Namanya juga demokrasi ya.
Kita menjatuhkan lawan.
Menunjukkan kelemahan dia kan.
Perlu juga counter jab kadang-kadang.
Cuman membahasakannya menurut saya.
Membahasakan ini perlu.
Kita ini kadang-kadang.
Sosmed ini membuat orang sarkas ya.
Ini satu bahaya juga bagi anak-anak muda.
Anak kecil.

dan anak anak yang baru
Karena mereka belum terlatih untuk berbicara sopan gitu.
Nah, jadi kadang-kadang bicara.
Dimasukkan juga di sosmed.
Yang memang dikonsumsi publik tadi. Gitu.
Saya ke Bung Arsyad dulu.
Tanggapannya saya rasa berbeda.
Paku ini adalah.
Korban itu artinya orang yang merasa.
Dikriminalisasi dengan menggunakan ITE.
Saya adalah korban.
Salah satu korban.
di tahun dua ribu dua belas dua ribu tiga belas
Terkait dengan status BBM.
Seperti yang dipaparkan Pak Arya sama Ustaz tadi.
Itu hanya sebagian kecil lah.
Tetapi fakta di lapangan.
Itu banyak teman-teman media.
Seumpama media di Semarang sana.
Berusaha untuk mengungkap.
Terkait dengan plagiat.
Salah satu rektor.
Atau salah satu dosen di Semarang sana.
Harus dijerat dengan undang-undang ITE.
Ada mahasiswi di Surabaya sana.
Yang berusaha untuk.
Membela diri dari.
Perlakuan seksual dari aparat.
Yang membongkar paksa.
Rapat mereka di Surabaya sana.
Terpaksa juga dijerat undang-undang ITE.
Ada ibu di.
Ibu Dhani di Sentul sana.
Yang berusaha untuk mencari air bersih.
Terhadap warga Sentul sana.
Juga dijerat Undang-Undang ITE.
Yang paling dekat adalah Ibu Nuril.
Baik Nuril.
Yang harus dijerat undang-undang ITE.
Bahkan disuruh membayar denda 500 juta.
Karena berusaha membela diri.
Terhadap perilaku seksual dari atasannya.
Penerapan dari Undang-Undang ITE ini.
Kenapa? Karena kami melihat bahwa.
Implikasi di lapangan itu.
Lebih banyak digunakan untuk.
Perkara, balas dendam.
Dan itu banyak terjadi.
Saya sendiri Pak, saya ini korban dari.
Nah, ceritanya gimana? Kan.
Bung Arsyad mengatakan bahwa korban 2012.

Jadi saya ini diundang.
Salah satu stasiun TV lokal di Makassar sana.
Untuk menjadi narasumber.
Sementara live tiba-tiba ada sekelompok orang.
Masuk memukuli saya.
Akan terlihat orang-orang yang memukuli itu.
Nah, saya dibawa lari.
Ke rumah sakit, setelah itu.
Saya di BAP oleh kepolisian.
Nah, sementara dalam rumah sakit itu.
Saya mempertanyakan kepolisian itu.
Bagaimana pelaku pemukulan saya?
Kok sampai hari ini tidak ditangkap?
Bahkan saya meminta.
Ini otak pelakunya harus.
Segera ditangkap karena.
Ketahuan kok orang dia mempunyai baju seragam.
Nah, saya malah mendapat.
Ancaman, ada ancaman pembunuhan.
Itu pakai bahasa kebun binatang nggak istilahnya?
Jangan pilih adik koruptor.
Nah, satu kalimat itu yang
Saya harus dipenjara selama
3 hari di Polda Sulselbar.
Setelah itu penangguhan.
Setelah itu dipenjara lagi selama 100 hari di rutan.
Saya dipenjara hanya berdasarkan screenshot.
Satu buah kertas.
Yang berisi foto apa.
Yang tidak sama sekali.
Tidak diuji forensik.
Bahkan orang yang berteman dengan BBM itu.
Tetapi handphonenya nggak ada.
Nah, dengan semudah itu.
Saya di penjara selama 103 hari.
Bayangkan dalam proses.
Dalam proses penahanan saya.
Orang tua saya harus menjual rumah.
Untuk pindah dari tempat tinggal kami di Kota Makassar.
Pindah ke Gowa karena ketakutan.
Kita tahu sendiri.
Yang kedua lagi pada saat proses.
Penahanan selama 100 hari.
Tanpa alat bukti yang jelas.
Nah, pada saat bebas.
Dalam proses kasasi saya baru terima kemarin.
Bahwa saya bebas murni.
Dari 2013 sampai dengan 2018.
Saya tidak bisa mencari kerja sama sekali.
Karena status terpidana itu.
Walaupun sudah bebas.
Nah, di dalam proses pengadilan.
Di dalam proses pengadilan sendiri.
Si yang katanya korban.
Dia kalah dengan pilkada.
Lah, apa hubungannya dengan status saya?
Anda kalah pilkada.
Toh saya di penjara, dia maju legislatif kalah juga.
Kepastian, kejelasan bahwa.
Kamu tercermakan karena apa?
Karena apa? Harus jelas.
Apa efek dari Anda, sorry, Anda.

Menunjuk adik Nurdin Halid itu tidak tidak real. Oke. Jadi sebenarnya sih intinya kan sebenarnya politik juga gitu. Ini kalau misalnya kita dengar.
Pak Tifatul dan Bang Arya.
Kalau misalnya main.
Jangan cengeng, kalau misalnya ditangkap ya konsekuensi.
Itu kan harus dihormati ya.
Whatever itu udah diputuskan.
Jadi kalau nggak puas.
Kita naik ke pengadilan.
Tinggi kan, nggak puas lagi ke kasasi.
Memang kalau dari saya.
Saya setuju bahwa dalam hal ini.
Pihak kepolisian juga.
Perlu hati-hati, harus cermat gitu.
Melihat ini perlu dilanjutkan atau tidak.
Kan awalnya dari sini ya.
Penyelidikan maupun penyidikan itu.
Nah, teman-teman kepolisian ini.
Kita naikkan anggarannya.
Udah di atas 100 triliun ini.
Ya, juga bekerja.
Teman-teman kejaksaan juga sama, saya pikir.
Nah, karena terutama ya.
Kasus Ahmad Dhani ini kan.
Menjelang apa ini ya?
Dan beliau salah seorang caleg pula gitu di.
Di salah satu partai.
Ya tentu ini sensitif kan.
Menafsirkan bahwa ini ada nuansa politik.
Jadi kalau menurut saya ini.
Perlu dilanjutkan atau tidak.
Saringannya tentu di pihak penyidik.
Keputusan dari pengadilan dan.
Terus saya bersimpati juga.
Kepada Pak Arsyad tadi.
Bahwa sistem peradilan kita banyak.
Sebetulnya yang perlu dibenahi ya.
Itu juga kan ada.
Tapi undang-undangnya nggak ada masalah?
Kalau menurut saya undang-undang ini.
Jangan bentar-bentar ada korban ini.
Bikin undang-undang itu satu ya.
Lama itu prosesnya.
Itu harus ada kesepakatan pemerintah.
Sama DPR dan sebagainya.
Cuman jangan juga dalam tanda kutip.
Ada kesan begitu, ada kesan.
Kesan digunakan sebagai alat politik gitu ya.
Walaupun ya itu kan.
Sesuatu yang susah dibuktikan.
Jadi kalau menurut saya.
Tetap kita hormati.
Akan tetapi kepada teman-teman aparat juga.
Terutama di menjelang.
Jangan hal hal kecil semua diusut.
Hal kecil orang mau berkonten.
Jadi debat publik sekarang.
Hukum itu kan.
Ada hal-hal yang memang penting sekali.
Hanya sekitar 6 sekian persen.
Untuk orang-orang yang dijerat dengan.
Yang punya masalah dengan.
Malah yang paling banyak itu adalah aktivis.
Dengan dosen maupun media.
Itu tadi yang aku bilang.
Bukan hanya sebagian kecil digunakan oleh politisi.
Tetapi paling banyak digunakan orang itu adalah.
Orang yang mempunyai kekuasaan.
Orang-orang yang berusaha untuk membongkar hal-hal yang mereka anggap tabu.
Harus dijaga juga ya.
Nanti tiba-tiba dimaki-maki.
Gak apa-apa kok maki-maki orang.
Undang-Undang ITE ini adalah benih dendam yang ditanamkan.
Kaitan dengan pasal 27.
27 ayat 3.
Kali ya, terkait dengan.
Apa perbuatan.
pemerintah kepada rakyatnya
Kita cek lagi.
Kita cek dulu pasal 20.
Kita punya.
Punya datanya, pasal 27 ayat 3. Ini.
Apakah kemudian menjadi undang-undang karet yang baru?
Pasal 27 ayat 3 berbunyi.
Setiap orang dengan sengaja dan tanpa hak mendistribusikan.
Dan atau mentransmisikan.
Dan atau membuat dapat diaksesnya informasi elektronik.
Dan atau dokumen elektronik memiliki muatan penghinaan.
Dan atau pencemaran.
Ini dia Bang maksud.
Ini kan akan dipakai oleh penyidik.
itu loh maksudnya itu
Tapi kan pertama delik aduan dulu kan.
Ini delik aduan ini. Ya. Ini kan
Kalau masalah Ahmad Dhani ini kan.
Diskusinya termasuk juga pakar hukum mengatakan.
Ini deliknya delik.
Tapi ada juga yang mengatakan ini SARA gitu kan.
Nah, ini kan diskusi-diskusi itu.
Tapi memang saya setuju.
Itu tidak digunakan untuk apa ya?
Terlalu mudah gitu.
Karena itu betul juga sebagian melihat ini.
Gampang ditarik ke sana kemari.
Makanya penyidik dalam hal ini Polri.
Ini harus bijak melihat.
Baru-baru ada dua kasus yang masuk.
Itu seorang artis.
Yang mendapat cibiran dari netizen.
Terkait dengan anaknya yang apa gitu.
itu harus melaporkan undang undang pasal dua puluh tujuh
Yang kami maksud.
Kenapa kami terus menolak bahwa.
Pasal 27 ayat 3 ini harus.
Harus segera dihapus lah.
Hal-hal yang sepele.
Anggaplah kita diskusi begini.
Nggak sopan atau apa.
Itu bisa dijerat undang-undang ITE.
Karena penghina pencemaran.
Tercemarkan nama baiknya.
Makanya ini memang dilema.
Makanya memang penerapannya yang harus.
Harusnya lebih hati-hati gitu ya.
Nah, ini yang namanya.
Harus dijaga juga ya.
Nanti tiba-tiba dimaki-maki.
Nggak apa-apa kok maki-maki orang.
Baru dihina, difitnah apa semua.
Nah ini yang.
Penerapan ini yang harus kita jaga.
Indonesia ini sangat luas.
Dan sangat beragam.
Abang di Medan.
Seumpama suara.
Pelan itu bukan orang Medan namanya.
Orang di Makassar.
Ada juga beberapa orang di kampung saya.
Kalau tidak menyebut nama binatang itu.
Kurang dekat kata rasanya.
Sama juga di Jawa Timur misalnya.
Perilaku yang normatif di.
Yang biasa terjadi.
Kehidupan sehari-hari ini.
Kita diajak untuk santun.
Tetapi belum semua mampu.
Makanya kami sangat berharap bahwa.
Permasalahan yang sifatnya.
Jangan larikan ke pidana, Pak.
Tapi larinya ke perdata.
Gugat aja ke perdata.
Kenapa? Di situ terungkap dengan jelas.
Apa sih bentuk kerugian?
Negara nggak perlu hadir dalam.
Persoalan receh-receh masyarakatnya.
Abang ini gendut seumpama.
Harus negara turun tangan untuk melawan saya.
Yang ada adalah dendam.
Karena kalau saya di penjara.
Saya ini di penjara kemarin 100 hari.
Ini tidak menyelesaikan masalah, Pak.
Saya ini pasti akan berpikir.
Wah, kamu sudah penjara saya.
Enak saja.
Ada dendam lagi.
Ada dendam yang timbul.
Makanya saya selalu mengatakan bahwa.
Undang-undang ITE ini adalah.
Benih dendam yang ditanamkan.
Pemerintah kepada rakyatnya.
Selama 10 tahun.
Berapa banyak orang di penjara? Kalau
Kalau data dari.
Berapa korban yang sudah terdata?
Untuk sampai dengan 2019 awal ini ada sekitar
Ini yang kami himpun adalah.
Benar-benar orang yang berupaya.
27 apa 28? Enggak, bukan.
Pasal 28 Undang-Undang Dasar 1945. Oh, iya. Kebebasan.
Ada sekitar 257 orang.
Tetapi 297 orang ini.
Makanya kenapa kami selalu merasa bahwa.
Undang-undang ini adalah alat.
Kalau kami selalu bilang.
Kalau dulu yang
Itu hanya Soeharto.
Undang-undang ITE ini adalah.
Alat kediktatoran.
Yang digunakan hanya kepada tiga oknum.
Penguasa, aparat, dan pemilik modal.
Ketiga oknum inilah yang kerap.
Menggunakan undang-undang ITE ini.
Politisi itu hanya sebagian kecil lah.
Kenapa kami anggap kecil?
Tetapi punya efek yang besar.
Kayak Pak Prabowo dengan Pak Jokowi.
Selalu mengujar kebencian.
Terikut dengan untuk membuat hoax.
Membuat ujaran kebencian.
Nah, makanya kami sangat berharap.
Dengan pemilu ini sebenarnya.
Orang-orang inilah yang memberikan.
Pembelajaran politik yang baik.
Pembelajaran bagaimana menggunakan.
Pembelajaran bagaimana bertutur kata yang baik.
Kita lihat di media-media di mana saja.
Malah kedua kelompok ini yang banyak.
Nah, itu yang.
Itu yang saya katakan bahwa memang.
Kita butuh literasi besar, besar-besaran gitu ya.
Semua pihak juga harus bangun.
Dari tim kampanye pun juga wajib.
Untuk membuat literasi-literasi.
Bicaranya mesti yang lurus-lurus. Lurus.
Bahasanya enak nyaman untuk rakyat gitu ya.
Pasti ke bawah-bawah juga.
Enak itu. Jadi saya sepakat bahwa kita juga harus.
Jangan ngomong kotoran WC ya di depan umum ya.
Jadi kita harus menghilangkanlah metode-metode itu gitu ya.
Hoax-hoax juga dihilangkan. Kita sepakat banget itu.
Memang harusnya dilakukan oleh semua pihak gitu.
Dan dimulai dari semua lah, dari kita. Kalau sekarang tim kampanye, ya tim kampanye yang memulai itu.
Sepakat untuk itu. Dan tadi kayak kasus Ahmad Dhani sebenarnya bukan pasal 27, Bang.
Iya, dia divonis pasal 28. Maksud saya debat di publik, ya, termasuk pakar hukum sebagian mengatakan sebetulnya dia 27.
Karena dia yang disebut sama dia kan nama Pak Ahok gitu.
Nah, pasal 27 harus ada delik aduan. Sementara dia diputuskan di pasal 28 tidak perlu aduan.
Tapi kalau kami melihat dari kasus Ahmad Dhani ini sebenarnya adalah dua kelompok yang berselisih paham.
Itu yang saya bilang, dua kelompok ini telah ditanamkan.
Kedendaman dengan Undang-Undang ITE. Yang pertama Ahok dijerat dengan Undang.
Jadi undang-undang ini adalah alat retaliasi, alat balas dendam.
Alat balas dendam dari kedua kelompok ini.
Nah, satu yang Indonesia lupa bahwa Ambon yang begitu berselisih dengan Sarah itu diselesaikan bukan dengan memenjarakan.
Tetapi diselesaikan dengan rekonsiliasi. Kenapa kedua kelompok ini tidak rekonsiliasi aja?
Nanti nanti setelah pemilu.
Ini kan udah selesai, Pak. Udah selesai. Ini bukan antara Prabowo dengan ini Jokowi. Jokowi.
Tetapi ini ada antara Ahok dengan.
Tapi kan orang tuh ngelihat proksi ini masih lanjut nih.
Ini berlanjut, itu makanya aku bilang harusnya selesai pilkada, barang ini sudah selesai, tetap ini terus berlanjut. Apakah ada
Nah, enggak, Mas. Kalau masalah itu agak panjang implikasinya.
Kita nggak bisa melihat kasus Pak Basuki kemarin itu hanya kasus DKI.
Pilkada DKI. Bahkan itu kan kalau kita lihat agak meluas ya keterlibatan publik. Ya.
Jadi udahlah, saya setuju bahwa itu sudah diakhiri, mestinya diakhiri mestinya.
Nah, himbauan-himbauan ini harus kuat dari kedua belah pihak.
Udahlah kita nih bersatu ya, NKRI, kita nih gabung kembali membangun Indonesia.
Nah, makanya tadi literasi tadi, pemimpin itu harus jadi panutan.
Kata Raja Ali Haji, siapa berkata kasar, banyak orang merasa gusar.
Siapa berkata lembut, banyak orang jadi pengikut.
Jadi ya, tapi ya, itu kan sastra asli kita.
Itu Gurindam 12 itu ya.
Tapi nggak bunyi itu, Pak. Hari gini tuh kurang kenceng tuh. Kalau nggak kenceng nggak asik tuh.
Kita lihat dulu pasal 28 yang disoal tadi seperti apa.
Kita baca bersama-sama, apakah ini juga mengernyitkan kening seperti pasal 27 ayat 3 Undang-Undang ITE ini.
Setiap orang dengan sengaja dan tanpa hak menyebarkan informasi yang ditujukan untuk menimbulkan rasa kebencian atau permusuhan individu dan atau kelompok masyarakat tertentu berdasarkan atas suku, agama, ras, dan antar golongan atau SARA.
Kalau ini oke.
Ya, ini juga sebenarnya masih kenapa kami selalu bilang pasal 27 sampai dengan 29 itu masih abstrak.
Kenapa masih abstrak? Karena.
Tidak ada kepastian di sini bahwa dengan apa yang dimaksud dengan mencemarkan, apa yang dimaksud dengan mencoba untuk permusuhan, menyebarkan permusuhan, kebencian. Kebencian.
Itu tidak teratur dengan.
Ya, memang Pak Arsad itu kan hakim nanti yang memutuskan.
Tapi kalau soal blasphemy ini saya setuju.
Setuju, karena di mana pun, di negara mana pun blasphemy itu penghinaan terhadap suku, ras, agama itu memang berat ya sanksinya.
Apalagi kita lebih 300 suku ya.
Atau bisa nggak Bung Arsyad begini, kita balik logikanya.
Ini merupakan proses kita men-civilize diri kita dalam ranah sosial media atau ranah cyber.
Ini memang berdarah-darah nih di awal sampai akhirnya kemudian timbullah apa namanya keadaban yang.
Tangan. Yang.
Stabil di masa depan.
Kita ini harus percaya kepada hukum.
Kalau enggak, ya kita akan pakai hukum rimba kan begitu.
Ya, sepengetahuan saya hukum itu mengikut kebiasaan masyarakat.
Kehadiran pemerintah itu hadir untuk mencerdaskan masyarakatnya, bukan memenjarakan.
Undang-undang ini jelas.
Tujuannya adalah untuk memenjarakan, bukan untuk mencerdaskan.
Apa dia kayak saya sumpah Mas.
Sekarang memposting sesuatu rasa takut yang ada.
Masyarakat sekarang ini lebih mengedepankan rasa takut untuk bermedia sosial.
Ketimbang dia harus belajar untuk menggunakan media sosial dengan baik.
Ada anak dari kami banyak wawancara kepada masyarakat di sana.
Di hampir seluruh daerah.
Kita banyak wawancara mahasiswa maupun siswa.
Mereka ini ada hal unek-unek yang ingin dia sampaikan, itu akhirnya tertahan.
Ada salah satu sumpah murid SD atau SMP.
Dia diminta untuk membuat karangan, sebuah karangan oleh gurunya.
Dia mencoba untuk bagaimana memperlihatkan perilaku anggota DPR yang agak menyimpang.
Itu ditegur sama gurunya agar jangan sampai kena hukum pidana.
Jadi standar kritis kita menjadi rendah.
Ada semacam apa namanya kungkungan semacam ini.
Padahal begini Mas, kita ini udah bertahun-tahun loh dijajah oleh.
Harusnya kita kuat, jangan lembek.
Masa hanya karena hal-hal yang remeh-remeh kayak gini kita udah merasa baperan atau apa.
Harusnya dengan kita sudah pernah dijajah bertahun-tahun, harusnya membuat kita ini menjadi kuat.
Kuat dalam arti apa?
Janganlah terlalu mudah tersinggung dengan hal-hal yang receh-receh gitu.
Jadi gini, ini begini.
Kalau kan banyak yang anonim juga nih, Pak.
Kalau sosmed ini ya.
Teman-teman orang-orang seperti Pak Arya, mungkin yang lain-lain yang followersnya banyak ya.
Rasanya kita itu Pak Arsad juga ditimpukin tiap sebentar.
Cuman kita nggak tahu nih yang nimpuk kita ini siapa gitu loh.
Karena itu banyak yang anonim ya.
Bahkan bahasanya juga luar biasa ya.
Jadi lama-lama tapi melatih mental kita juga jadi kebal.
Saya masih ingat waktu Pak Tief menjabat sebagai Menkominfo itu musuhnya banyak.
Dan bukan hanya anonim loh.
Yang ada namanya itu juga.
Tapi ini pribadi saja, kenapa nggak menggunakan undang-undang ITE?
Saya belum pernah itu mengadukan orang yang.
Latihan mental satu.
Saya setuju kalau untuk mencivilize ini apa masyarakat ini menggunakan teknologi kan.
Jadi undang-undang itu dibuat karena ada lahir teknologi baru gitu.
Jadi kalau menurut saya, karena kita perlu mempertahankan NKRI ini.
Ini juga perlu dibuat aturan.
Salah satunya harapan saya adalah bahwa sosial media ini bukan hanya menyatukan kita secara sinyal, secara.
Tapi secara hati juga tersambung gitu.
Nah, ini sebetulnya mengungkapkan apa saja sih tidak ada masalah.
Bagaimana kita menyampaikan itu kan?
How to deliver that message gitu kan gitu sebetulnya.
Nah, ini kan berbahaya ini.
Kalau nggak dijaga oleh regulasi, waduh, kita bisa ribut antar suku.
Karena kejadian di Amerika, ada satu negara bagian itu.
Tiba-tiba ada di Supi dikatakan bahwa kelompok Islam ini mau bangun gedung masjid dan sebagainya bla bla bla.
Itu dikomporin nih ke kelompok yang Kristen.
Nah, habis itu di kelompok Islamnya diberitahu juga bahwa mereka melakukan penolakan.
Udah awalnya nggak ada masalah, tapi lama-lama dikompor-kompori, kompor-kompori, perang.
Dan terjadi akhirnya bentrok agama di sana yang tadinya nggak ada masalah.
Lagi bentuk agama.
Nah, ini yang saya katakan bahwa harus kita, saya sepakat bahwa regulasi itu untuk civil rights kita gitu.
Untuk mendidik kita supaya tahu menggunakan.
Beradab lah kita ini, itu yang penting gitu.
Tapi bukan rakyatnya yang dihukum, Pak.
Maksud saya harusnya penyedia laman ini yang dijerat.
Makanya kenapa kami sarankan lari ke ranah perdata agar penyedia layanan ini yang harus dijerat.
Kenapa memudahkan orang untuk membuat anonim? Kenapa memudahkan orang untuk
Kalau tidak, kalau jangan mereka hanya mencari keuntungan dengan orang mendaftar, beriklan, bersponsor apa segala macam.
Tetapi tidak ada tanggung jawab bahwa kamu harus ada batasan-batasan loh.
Kamu tidak boleh membuat satu orang berlebih dari satu akun.
Itu harus jelas. Jangan rakyat Indonesia apa masyarakatnya yang di.
Kalau saya tangkap Pak Arsad ini yang lebih penting lagi sebenarnya peran pemerintah ya.
Dalam meliterasi masyarakat dalam menggunakan teknologi dan bahasa ini itu sebetulnya.
Jadi dulu barangkali juga sekarang masih lanjut ya, itu kita datang ke kampus-kampus, bagaimana menggunakan.
Karena ya namanya sosmed ini dulu kita mungkin hanya sebagai receiver ya, penerima daripada informasi kan.
Dia sekaligus produsernya.
Nah, sementara receiver dia oke, tapi begitu dia merespon, kan, ini mungkin cara-caranya nggak pas gitu ya.
Mungkin di situ ini ya nggak bisa sekarang anak-anak di rumah misalnya dia lihat dan belum masanya dia juga main sosmed ya kan.
Pak Tiff, Bang Arya, bapak-bapak ini kan somehow salah satunya pasti akan menjadi pihak apa namanya the ruler party gitu loh.
Apakah ini memang dibiarkan saja seperti itu? Karena ya kita juga punya ya seperti yang dikatakan ya korban.
Mereka mengistilahkan korban, kita bisa berdebat soal itu. Tapi apakah ini ya memang seperti ini adanya, kita tahanin aja sampai pada suatu ketika muncul titik kesetimbangan di mana kita benar-benar paham.
Ya, satu sisi ya kita harus menguji undang-undang. Tapi yang kedua adalah pihak aparat.
Kita mohon juga.
Kebijakannya dalam menjalankan pasal-pasal ini tadi. Jadi istilahnya Pak Arsyad tadi, jangan yang ece-ece juga di.
Langsung diapakan, terutama menjelang pemilu ini, agak tahan-tahan diri.
Nah, kalau menurut saya sih tugas polisi memang seperti itu, tugas teman-teman dari kejaksaan seperti itu ya.
Tapi dalam hal ini mana yang perlu dilanjutkan, mana yang tidak. Karena tadi secara angka juga beberapa hal itu kan Prita sendiri kan bebas.

Baiq Nuril nggak tahu di MA itu gimana terakhir.
Dia di penjara. Di awal dia bebas.
Di pengadilan tinggi dia ini.
Enggak ada pengadilan tinggi. Karena dia di
Contohnya kayak gitu. Nah, dari banyak kasus itu yang bebas juga banyak. Artinya hasil penyelidikan dan penyidikan di pihak kepolisian itu juga diputuskan oleh hakim.
Jadi saya gini, pesan saya gini Pak Alvito, kita ini harus percaya kepada hukum.
Kepada pengadilan. Kalau enggak ya kita akan pakai hukum rimba kan begitu.
Tapi tolong juga sistem peradilan kita ini dibenahi juga. Dalam ini bicara umum ya.
Banyak hal.
Semua hal, karena banyak juga ini KY juga harus bertindak tegas kepada hakim-hakim yang nakal.
Ada juga kok hakim-hakim melakukan pelanggaran moral, tata cara persidangan dan sebagainya.
Ini menurut saya juga supaya masyarakat publik ini percaya gitu.
Supaya rasa keadilan mereka itu tidak terganggu.
Terusik kalau dia tidak merasa tidak percaya kan nanti dia bisa pakai hukum rimba.
Kan itu lebih berbahaya lagi kalau menurut saya.
Kalau saya sih setuju ya bahwa di Jerman kan yang namanya penyedia aplikasi tersebut itu sudah terkenal.
Kalau mereka ketahuan bisa ada hoax di mereka, Facebook atau yang lainnya.
Mereka terkena hukuman gitu. Itu harus dilakukan sehingga penyelenggara pun harus ikut bertanggung jawab.
saya sepakat banget dengan itu
Iya, jadi Facebooknya, apakah Twitternya atau apa pun itu ikut bertanggung jawab terhadap kontennya sendiri.
Buktinya sekarang mereka bisa tuh menutup akun-akun palsu, artinya mereka tahu gitu.
Jadi kalau itu saya setuju betul tuh harus dilakukan itu.
Yang kedua mengenai regulasi ini, nah itu sebenarnya itu yang perlu.
Mungkin nanti ke depan sebenarnya kemarin tuh udah direvisi Bang ya? Udah.
Dari 6 tahun hukuman jadi 4 tahun. 19 ya. Ya, dari.
Sudah berubah juga.
Mungkin ke depan kita perlu dorong sama-sama lagi.
Supaya lebih jelas.
Kalau receh gitu cukup mediasi gitu.
Yang mediasi juga ada. Iya, ada.
Jadi polisinya yang menginisiasi, ya udah mediasi aja lah kalian ngobrol di sini.
Kayak seumpama kayak satu saya.
Valid. Ini datanya ya. Saya harus mencabut laporan yang memukuli saya.
Baru saya juga laporan itu dicabut. Begitu.
Hampir semua orang yang Ibu Anin di Surabaya harus mencabut juga laporan di Propam terkait pelecehan seksualnya.
Baru dia akan dicabut juga laporan ininya.
Makanya saya bilang, saya sih sangat berharap pemerintah khususnya dari tim Pak Jokowi maupun tim Prabowo.
Ketika memimpin nanti, hal-hal seperti ini janganlah dilari ke pidana.
Kalau jalan kalau.
Aspirasinya Paku ITE apa?
Apa gerakan kemudian next campaign-nya apa terkait dengan ini?
Yang pertama itu kami sangat berharap undang-undang pasal karet undang-undang ITE ini harus dihapuskan di pidana. Ada.
Ada cerita lucu tadi orang, nah, apa, kasus tabrakan hingga meninggal dunia dihukum 1 tahun.
Sementara ini cuma penghinaan dihukum 1,5 tahun.
Sudah diajukan.
Ke MK?
Kami hari ini sudah.
kami berharap kami berharap
Sudah dua kali.
Menemui HAM, Komnas HAM untuk meminta Komnas HAM turun ikut terlibat.
Karena yang dihilangkan ini adalah hak dari masyarakat pasal 28 itu.
Yang kedua, kami sedang menyusun buku terkait dengan cerita korban.
Dan memberikan pemahaman kepada masyarakat terkait bagaimana proses penyelidikan sampai dengan putusan.
Dan tidak tahu aturan, ada aturan seperti itu.
Tahu ada aturan tapi tidak mengetahui secara rinci.
Tidak menyadari bahwa ternyata dengan mengejek temannya gendut itu bisa dipenjara, itu nggak paham sampai di situ.
Makanya kami akan membuat buku agar bisa memberikan pemahaman.
Yang paling kami inginkan kepada pemerintah yang akan menjabat nantinya, karena untuk merevisi saat ini sangat susah. Sorry, saya potong dulu tapi.
Paku ITE ini sepakat bahwa ini dibebaskan aja, los aja, orang mau ngomong apa aja, toh itu di ranah sosial media kok.
Enggak. Jadi kita seperti dulu aja lah. Bagaimana kalau ada tulisan di koran dibalas dengan tulisan.
Kalau ada penghinaan atau yang merasa tercemarkan, ayo monggo kita ke lari perdata. Kenapa di perdata?
Karena di situ jelas kita bisa menampilkan inilah bentuk kerugian saya karena kamu menyerang saya.
Kalau di pidana perselisihan antara warganya ini pemerintah turun-turun campur tangan.
Berarti rakyatnya melawan pemerintah.
Dan kebanyakan itu tumpang tindih. Rata-rata orang yang terjerat ini orang yang tidak mampu.
Dan jujur, menggunakan Undang-Undang ITE ini sangatlah mahal. Kenapa saya bilang sangatlah mahal?
Kita harus menyiapkan 3 saksi ahli, ahli pidana, ahli ITE, maupun ahli bahasa.
Untuk melaporkan ini.
Pelapor ini harus menyiapkan 3 saksi ahli. Anggaplah saya satu saksi ahli ini 10 juta. Berarti harus Sekitar 30 juta. 30 juta.
Kalau pelapornya kayak saya di Makassar, harus membawa penyidik itu ke Menko Info.
Karena tidak, Dinas Infokom tidak bisa memeriksa.
Yang bisa yang di dalam undang-undang itu yang bisa memeriksa adalah Menkominfo.
Sebagai Kemenkominfo.
Yang bisa memeriksa, membawa penyidik lagi ke sana. Itu membutuhkan biaya.
Intinya saya lihat Pak Alfito ini masalah keadilan ya.
Jadi mengapa publik, katakan diskusi di televisi beberapa juga saya tonton.
Sebab ketidakadilan di satu perkara itu akan merusak rasa keadilan di.

Di hal-hal yang lain.
Jadi misalnya, makanya saya menghimbau dengan atau memohonlah bahwa menjelang ini tahun politik ya.
Jadi nanti muncul gini, yang ini kenapa dihukum gitu loh.
Yang pihak sana begini kenapa? Jadi ada ini ramai di sosmed juga.
Jadi yang penting ke depan itu rasa keadilan masyarakat.
Karena tujuan hukum itu kan begitu. Apa tegaknya rasa keadilan, kepastian hukum.
Kan. Nah, kalau ininya kan vonis itu sendiri ada efek jera misalnya.
Kalau memang betul orang itu bersalah kan, dan sudah diputus.
Jadi rasa keadilan ini, keadilan masyarakat misalnya, termasuk juga kalau kita lihat Ahmad Dhani tadi yang diwawancara.
Dia merasa ada satu unfair gitu ya. Ya, kalau menurut saya monggo ke apa banding ke pengadilan tinggi.
Jadi proses lagi secara hukum.
Tetap koridor hukum gitu loh.
Ya gitu ya, saya rasa tetap aja karena kalau udah ruang keputusan pengadilan kan itu udah ruangnya yudikatif gitu.
Jadi itu kita serahkan kepada mereka dan ada ruang mereka untuk.
Misalnya Ahmad Dhani ya punya ruang berikutnya untuk banding gitu sih.
Itu aja. Kalau tadi ide tadi tuh ya nanti berikutnya dia nanti pada.
Soal yang disinggung sama Pak Atif tadi, ada perasaan yang tidak seimbang.
Yang ini kok dihukum, yang ini udah ngomong lama diproses juga enggak misalnya gitu.
Dikejar aja polisinya.
Kalau saya sih gitu ya, kita kejar aja polisinya, teman-teman dari yang merasa tidak adil ya dikejar ke polisinya supaya mengejar gitu ya.
Pasti nggak mungkin lah masa kayak gini nggak mungkin mereka main-main juga.
Takut banget kalau buat ketidakadilan gitu.
Tapi energi besar, Pak. Kalau ya Prita, Baiq Nuril, atau teman-teman kayak saya, itu mungkin dilirik media.
Tapi banyak orang di luar sana yang tanpa lirik.
Itu ya terpaksa harus mendekam 2 tahun.
Bahkan ada 1 tahun, ada yang 6 bulan.
Ada cerita lucu tadi orang, nah apa, kasus tabrakan hingga meninggal dunia dihukum 1 tahun, sementara ini cuma penghinaan dihukum 1,5 tahun gitu.
Ada di Jogja seorang ibu rumah tangga yang dalam proses perceraian, tetapi belum ingkrah perceraiannya.
Si ibu ini merubah statusnya dari bernikah dengan sang suami dengan jadi single. Dengan jadi single.
Hanya sesimpel itu.
Hanya sesimpel itu. Ibu ini terpaksa dijerat undang-undang ITE.
Seperti itulah penerapan Undang-Undang ITE di lapangan.
Dan ini yang kami dapatkan. Kenapa kami dapatkan? Karena setiap korban itu pasti akan melapor ke kami.
Nah, kami minta kita bedah dulu kasusnya, apakah ini benar-benar orang yang mencoba untuk pasal 28 itu mencari berekspresi atau berpendapat.
Kalau penghinaan, pencemaran nama baik, menghasut orang membenci, menghasut orang untuk.
Oke, Anda oke, itu dihukum.
Kalau dengan orang yang dengan sengaja untuk mengujar kebencian, orang-orang yang dengan sengaja untuk menghujat, ya kami memang tidak sepakat dengan itu.
Tetapi sebenarnya ada ruang-ruang lain. Jangan undang-undang perdata.
Jangan undang-undang ITE ini yang dimasukkan karena hukumannya terlalu tinggi menurut kami.
Itu sampai 4 tahun. Beda dengan pokok perkara cuma 9 bulan.
Ada satu sisi, ini undang-undang kan sudah berlaku.
Yang diusulkan perubahan. Saya pikir silakan aja ajukan satu kajian.
Kajian tentang katakanlah tadi disebut pasal karet gitu ya dalam kasarnya kan, jangan saya dituntut lagi undang-undang ITE.
Katakanlah ini karet bisa ditarik ke sana kemari. Termasuk juga yang di Jogja itu siapa? Florence siapa?
Sihombing ya. Yang waktu itu juga kan ramai juga persidangannya. Nah, ini contohnya. Jadi kalaupun ada secara matang kita kaji kembali.
Kita dudukkan kembali, tapi apa harus dirubah, silakan saja, tapi clear loh begitu ya. Jangan.
Ini masalahnya kan sebelum terjadi perubahan. Jadi poinnya adalah perubahan undang-undang ITE.
Karena itu sudah dirubah juga di tahun.
2016. Ada revisi, ada Ya.
Udah revisi nomor 19 sekarang, dulu 11 2008 ke 19 2016. Jadi kalau ada lagi, bukan hanya undang-undang ITE.
Undang-undang yang lain pun ini menurut saya banyak sekali, banyak pasal karet.
Misalnya gini, memperkaya orang lain itu ya. Nah, itu juga bisa ditarik ke mana-mana tuh memperkaya gitu.
Dan berapa besar memperkayanya itu kan? Ya, ini contohnya. Contohnya itu orang udah bisa kena delik gitu maksud saya.
Jadi hal-hal begini perlu dikaji memang. Saya lebih kepada apa, teknologi ini kan semakin meluas dipakai oleh orang ya.
Kalau nggak diatur.
Memang juga berbahaya seperti Pak Arya katakan tadi ya.
Apalagi gini, ini orang Karo ya. Di Karo itu campur-campur itu, ya kan?
Satu rumah itu kan. Jadi sangat demokratis orang ini.
Jadi maksud saya jangan sampai kerukunan di antara kita, apalagi dari Sabang sampai ke Merauke ini memang kita naik pesawat aja tuh 9 jam naik Boeing 737 itu ya.
Dari ujung sampai ujung. Ujung sampai ujung.
Sama dari Jakarta ke Jeddah itu.
Maksud saya begini.
Mumpung ini lagi undang-undang KUHP maupun KUH Perdata sedang digodok oleh DPR.
Nah, saya mungkin berharap sih dalam godokan DPR itu bisa dimasukkan ide-ide kami itu.
Hal-hal seperti itu anggaplah seperti penghinaan, penyemaran yang memang niatnya untuk mengujar kebencian, itu prosesnya harus diperpanjang dulu.
jangan dimudahkan prosesnya
Jangan dimudahkan prosesnya untuk orang dengan mudah dipenjara.
Nah, kami berharap sih dengan adanya pembahasan RUU KUHP maupun KUH Perdata ini, pemerintah mau legowo untuk mengkaji kembali terkait dengan pasal-pasal karet itu.
Bung Arsya, terima kasih. Pak Tifatul, Bang Arya, terima kasih atas waktunya.
Mudah-mudahan ini bisa menjadi semacam jawaban dari pertanyaan-pertanyaan yang sering muncul belakangan ini soal penerapan Undang-Undang ITE.
Kalau misalnya belum.
Sempurna mungkin harus disempurnakan.
Tapi regulasi terkait dengan ini dirasa juga perlu.
Bagaimana pengaturannya mungkin jadi PR buat kita bersama ke depan.
Demikian AFD Now untuk minggu ini.
Kita akan jumpa lagi minggu depan dengan topik dan narasumber lainnya.